Nah itu ya, jadi ada satu lagi ruas ganjil genap yang diberlakukan pemirsa.
Nah, uji coba peraturan ganjil genap di ruas tol Tangerang arah Jakarta memasuki hari ketiga.
Namun tidak terlihat adanya bus premium yang sebelumnya katanya disiapkan.
Untuk mengakomodasi masyarakat yang tinggal di kawasan Tangerang yang akan menuju ke kawasan ibu kota.
Ini dia pantauannya untuk Anda, 31 bus premium Jabodetabek Residence atau disingkat JR Connection.
Sedianya akan disiapkan oleh Kementerian Perhubungan berkenaan dengan uji coba aturan ganjil genap.
Di Jalan Tol Tangerang arah Jakarta untuk mengangkut penumpang menuju kawasan seperti Sudirman, Kuningan, Mangga Dua, dan Pasar Baru.
Namun pada Selasa pagi tidak terlihat adanya bus tersebut di kawasan Tangerang seperti di Alam Sutera dan BSD.
Nah, ini bagaimana nih ya janjinya? Karena juga tentunya akan menyulitkan masyarakat yang mau menuju ke Jakarta untuk bekerja.
Bus yang disediakan untuk mengakomodasi.
Warga Tangerang seperti yang tertera pada selebaran yang dibagikan.
Yakni di kawasan Alam Sutera, Mall Alam Sutera, The Bliss Alam Sutera, Villa Melati, dan juga BSD City itu tidak tampak ada satupun.
nah ini ya nanti kita evaluasi